Aku memang belum dicintai sama Mas Al, Pa.
Tapi aku bahagia.
Karena ada Rena yang mempersatukan aku dan Mas Al.
Jadi aku mohon, Pak.
Tolong Papa jangan menangis lagi untuk aku.
Aku pasti sudah sangat mengecewakan Papa.
Hingga Papa seperti ini.
Maafin aku, Pa.
Pasti sama sekali bukan apa-apa.
Aku boleh telepon papa ya?
Titip salam buat papa ya.
Tolong jangan pikirin pernikahan aku sama Mas Al ya.
Aku baik-baik aja kok, Pak.
Papa tahu aku kan?
Dan aku masih tetap dengan keputusan aku kok, Pak.
Aku mau yakinin ke papa.
Kalau aku bisa kok, Pa.
Dan aku akan baik-baik aja.
Papa gak usah khawatir.
Papa gak usah mikirin ini ya.
Aku gak mau kalau sampai papa kenapa-napa.
Mas Al juga titip salam ke papa.
Papa baik-baik di sana.
Jaga kesehatan ya.
Ya udah, Pa.
Aku tutup telepon dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga yang kamu bilang itu benar ya, Andin.
Semoga ini benar.
Terima kasih, Pak.
Pagi-pagi udah di rumah mama?
Tadi aku lihat mama ke rumah Al.
Itu sebenarnya ada apa sih, Ma?
Ada masalah serius?
Asal mama tahu ya.
Mbak Andin itu kakak aku, Ma.
Walaupun aku nggak terlalu akrab sama dia.
Tapi aku harus tahu ini sebenarnya ada apa.
Mama akan cerita.
Tapi nggak di sini, Elsa.
Hore, aku mau princess sama papa.
Mama senang sekali ya.
Boleh diukur dulu untuk badannya.
Adiknya minggir sini ya.
Aku seneng, Pa.
Aku memang belum dicintai sama Mas Al, Pa.
Tapi aku bahagia.
Karena ada Rena yang mempersatukan aku dan Mas Al.
Jadi aku mohon, Pak.
Tolong Papa jangan menangis lagi untuk aku.
Kok Andin sedih gitu mukanya?
Mama sekarang cerita sama aku.
Ini ada apa sebenarnya?
Oke, Mama akan cerita.
Tapi tolong kamu jangan sampai kasih tahu soal ini sama siapa pun ya.
Aku janji gak akan kasih tahu siapa pun.
Andin dan Al menikah tanpa cinta.
Aldebaran menikahi Andin.
Supaya dia mendapatkan hak adopsinya Rena.
Mama tau dari mana, Ma?
Mereka berdua membuat surat perjanjian.
Dan di dalam surat perjanjian itu tertulis.
Dalam kurun waktu 6 bulan.
Kalau Andin tidak bisa membuat Al jatuh cinta.
Maka Andin akan menyerah.
Dan mereka bercerai.
Tapi kan selama ini mereka tuh kelihatannya mesra banget, mah.
Mama juga sangat kecewa sekali sama Al.
Mama gak nyangka Al bisa seperti itu.
Papa sekarang itu lagi sedih sekali, Elsa.
Dulu gue pikir.
Mbak Andin itu beruntung banget bisa dapetin Al.
Aldebaran gak cinta sama dia.
Mama ingetin sekali lagi sama kamu.
Tolong jangan sampai kamu cerita sama siapa pun soal ini.
Karena mama udah janji sama papa untuk gak cerita sama siapa pun.
Termasuk kamu, Elsa.
Kalau papa sampai tahu.
Mama cerita sama kamu.
Pasti papa akan marah.
Papa berangkat kantor dulu ya.
Rena semangat sekolahnya.
Iya, Pak, aku mau pintar.
Kayak papa ya.
Yaudah, Papa berangkat kerja dulu ya.